Jona Christian, siswa lulusan SDN Ngagelrejo 1 Surabaya ini dengan lancar membacakan salah satu ayat Alkitab.
Saat menjawab penguji dalam tes ujian hafalan kitab suci di kantor Kementerian Agama Surabaya, Jawa Timur, Rabu siang.
Ya, siswa 12 tahun ini memilih mengikuti ujian masuk SMP melalui jalur prestasi penghafal kitab suci.
Dan tidak mendaftar melalui jalur lainnya seperti jalur zonasi.
Di rumah dan sama di mobil, di mana-mana lah.
Terus ini tesnya ikut jalur ini aja atau ikut jalur lain juga?
Ini aja.
Mau daftar ke SMP mana?
Surabaya. Karena milih di situ karena favorit apa dekat apa gimana?
Mulai tahun 2020 lalu, Dinas Pendidikan Kota Surabaya
Membuka jalur penerimaan peserta didik baru jalur prestasi penghafal kitab suci.
Pendaftaran jalur prestasi penghafal kitab suci yang dibuka sejak Senin hingga Rabu 9 Juni 2022.
Total sudah terdapat 92 peserta yang mengikuti.
Di antaranya dari pelajar Muslim, 38 pelajar Kristen, 9 pelajar Katolik, dan 10 pelajar Hindu.
Sementara dari Buddha dan Konghucu belum ada yang mendaftar tahun ini.
Islam itu paling tidak minimal hafal 5 juz.
Dan rata-rata dari Islam itu semuanya itu hafal yang juz amma itu rata-rata hafal semuanya.
Untuk yang Kristen paling tidak hafal surat ayat emas.
Untuk yang Katolik itu disuruh memilih untuk ayat-ayat yang ada di Mazmur.
Yang Hindu itu harus hafal dari sloka yang ditentukan oleh para penguji dan disepakati oleh semuanya itu.
Para penguji terdiri dari pengajar agama, penyuluh agama, dan pemuka agama.
Di antaranya dari prestasi olahraga, kesenian penghafal kitab suci, dan hasil perlombaan non-akademis lainnya.
Hasil tes penghafal kitab suci dari kantor Kementerian Agama Surabaya ini masih akan diverifikasi oleh Dinas Pendidikan Kota Surabaya. Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.